Kita ini seperti terjebak ingin selalu juara karena bagaimanapun kita haus akan prestasi itu.
Tidak salah sekali lagi, tapi apa ya strateginya supaya minat, talenta pesepak bola sejak usia dini itu memang punya roadmap yang jelas?
Semua perlu proses, nggak mungkin Perancis kemarin kan waktu tanding Indonesia Guinea itu di home base-nya tim Perancis.
Di situ ada juara 98 dan 2000.
Itu Prancis membangun fasilitas yang sangat modern di tahun 80-an.
Barulah lahir tuh 98, 18 tahun.
Di situ juga Prancis menerapkan kalau dulu kayak kita apa sekolah olahraganya.
Itu di Perancis 13 provinsi punya sekolah olahraga.
Yang itu menjadi contribute buat ini nasional gitu.
Mereka nggak boleh pindah provinsi loh sebelum umur 16.
Jadi benar-benar nggak ada tuh transfer-transfer pemain di.
Nah, seperti ini ya memang perlu proses.
Tapi kembali, apakah kita sebagai pemimpin tidak mencari quick win?
Kalau nggak ada terobosan ya nggak mungkin. Ya.
Kita juara SEA Games 32 tahun.
Dan dari dulu udah 40 pemain naturalisasi.
Harus ada darah Indonesia.
Berarti kan memang naturalisasi itu awalnya tadi untuk quick win.
Tetapi ini menjadi sebuah program.
Cuman buat tim yang tadi ini ya kita harus.
Pak Erick, bicara soal naturalisasi.
Itu orang tuanya atau leluhurnya pernah.
Tapi Paes itu neneknya.
Itu lahir Di Kediri. Indonesia.
Ya, itu sesuatu yang memang kita harus lakukan.
Itu berarti diperluas lagi kriteria naturalisasi untuk pemain.
Saka, Mbappe semua kan lahir di negara dengan.
Untuk timnas Indonesia maksudnya Pak Erick.
Saya membuka semua jalur untuk tadi.
Bagaimana kita punya 150 pemain.
Kita harus punya 150 pemain.
Kali 11 di tim senior.
Yang 55 ketika senior.
Mau dari grassroots, dari liga, dari internasional.
Ini harus masuk ke dalam talent pool ini.
Pak Erick selalu memperhatikan timnas sepak bola pria.
Sekarang saya mau masuk kepada sepak bola perempuan.
Meskipun Pak Erick punya perhatian pada sepak bola,
Apa curahan hati para pemain sepak bola perempuan.
Atau negara ini, pemerintah ini menganaktirikan.
Sekarang dia pergi ke klub luar.
Karena tidak menjadi tempat yang baik.
Seperti tim nasional putri.
Sekarang kan kita udah bentuk nih.
17 training 3 bulan.
Karena apa? Tim seniornya lagi training juga. Nah,
Lalu grassrootsnya saya udah dibantu.
Ketika di Bali untuk Timnas Putri.
Pak Erick mengatakan bahwa
Mesti latihannya 2 sampai 3 kali lipat.
Jadi kira-kira Pak Erick mengatakan.
3 tahun untuk target timnas. Oh.
Untuk mereka bisa bermain.
Tidak seperti kemarin dibantai 9.
Mereka nggak pernah punya waktu untuk kompetisi. Ya, itu makanya.
Tim nasional putra kita juga pernah dibantai loh.
Tapi mereka seolah-olah dibantai.
Padahal mereka memang tidak pernah punya kesempatan.
Saya tidak bermaksud jahat. Berlaga kompetisi yang reguler.
Tapi itu realita yang kita harus bangun.
Tadi biar talentnya ini berkembang.
Yang bagus-bagus dikumpulin di tim nasional jangka panjang dengan training yang luar biasa.
Nggak bisa kita lahirin liga dulu.
Sekarang stok pemainnya nggak ada.
Pak Erick tidak memberikan harapan kosong ya di sini.
Karena misalnya dari 3 tahun dari sekarang, 2024.
Dari jadi 2026 liganya dulu.
Bisa training 3 tahun apa.
Ketika dia tanding lagi pasti dia akan kelasnya beda.
Senior perlu lebih lama lagi.
Ketinggalan kita dengan negara-negara lain.
Dan tapi dilihat Filipina kembali nih.
Semua mainnya di Liga Amerika.
Tapi apakah itu harus menjadi prototipe kita?
Ada dari prioritas daripada tadi.
Pak Erick, kalau begitu kenapa tidak fokus saja?
Sehingga misalnya kalau ada tawaran jadi menteri,
Ya memang kan dikontrak sampai 2027 sama PSSI.
Pak Erick udah urus di tangan Pak Erick.
Apa pun kepercayaan pemerintah presiden saya jalankan.
Apakah program dukungan pemerintah ke PSSI sama seperti hari ini?
Karena nggak mungkin saya mengembangkan sepak bola.
Ya, di negara seperti Indonesia.
Stadion ini semua punya pemerintah.
Ya, Pak Jokowi bersama Pak Bas sesuai dengan komitmen dengan FIFA.
Sedang renovasi 22 stadium sekarang.
Kalau saya loyal kepada pimpinan.
Kalau di PSSI nggak diperlukan lagi juga ya kita ada lagi.
Masih ada janji untuk pemain sepak bola putri.
Soalnya nanti Pak Erick bilang 3 tahun dari sekarang.
Kalau Pak Erick nggak jadi ketum PSSI lagi.
Janji kepada pemain putri. Saya di
Saya di sini berhasil bukan karena seorang Erick Thohir.
Karena saya didukung secara besar.
Jadi bukan glory sendiri gitu loh.
Besok juga sudah harus punya jadwal ke luar negeri.
Di PSSI dan Garuda Muda.